Udah, jangan nanti kotor kamu.
Ah, Kak Dika.
Eh, Kak Dika, kapan sih?
Pohonnya bisa cepat besar, kan Ratu pingin manja.
Panjatin sekarang juga nggak apa-apa kok.
Ih, Kak Dika apaan sih? Gimana cara manjatnya coba?
Tendang terus, terus.
Harus yang kuat dong, masa harus push up kayak gitu doang lama. Cepetan.
yang kenceng yang kenceng
Kenceng. Ya, kurang itu.
Yang kenceng ya.
berhati hati aku masih semangat
Terus, terus, yang kencang lagi, yang kencang.
Eh, ada tamu nih.
Kayaknya gue cabut dulu kali ya.
Hai, gimana liburannya?
Kayaknya gue pernah bilang ke lo.
Kalau lu nggak usah datang sini lagi.
Kenapa lu masih datang?
Ya, bisa aku telepon handphone kamu tapi nggak pernah aktif.
Karena ada yang mau aku omongin, makanya aku ke sini.
Ya udah, ngomong aja sekarang.
Waktu gue nggak banyak.
Aku mau hubungan kita kayak dulu lagi.
Iya, aku tahu kamu memang.
Kamu memang gak bisa mencintai aku, tapi.
Kamu masih bisa menganggap aku sebagai adik kamu, kan?
Jadi kita bisa baik-baik lagi kayak dulu.
Gue gak mau.
Katanya lo bener-bener cinta sama gue.
Ingat, lu pernah bilang ke gua.
Kalau gue jangan terlalu banyak ngasih harapan ke Sophie.
Dan jangan nganggap dia sebagai adik doang.
Gue udah nurutin permintaan lo.
Tapi kita kan nggak bisa pisah dengan cara kayak gini.
Kita kan masih bisa jadi temen, ya kan?
Gue gak mau denger apa-apa lagi.
Gue tuh cuma nganggep lo.
Sebagai anak kecil yang gue temuin waktu gue SMA.
Gue gak mau jadi pacar lo.
Dan gue gak mau jadi temen.

gue akan berhenti
kalau memang kamu gak bisa jadi pacar aku
Udah gak bisa jadi temen aku.
Maafin gue, Ratu.
Mau pesen apa ya?
saya orang yang waktu itu datang kesini bersama bajak
saya orang yang waktu itu datang kesini bersama bajak
apa ibu masih ingat
apa ibu masih ingat
Ingat.
Loh, kok nggak dimakan?
Maaf.
Saya
saya kesini sebenarnya bukan untuk makan
Kan.
Saya mau bicara sama ibu.
Saya mencintai Baja.
Saya sangat mencintai Baja, Bu.
Saya juga gak menyangka kalau saya akan sebegitu mencintainya.
Dari dulu Bajak selalu ada di samping saya.
Saya berpikir kalau dia akan selalu seperti itu.
Tapi sekarang dia meninggalkan saya, Bu.
Saya benar-benar merasa kehilangan dia.
Jadi karena itu.
Kamu datang ke sini.
Dan ingin minta bantuannya Ibu ya.
Kenapa kamu tuh anak orang kaya?
Tapi bisa jatuh cinta sama Baja.
Kok kamu diam?
Dengar ya, Ratu.
Ada jurang yang amat sangat dalam antara kamu sama Baja.
Sedangkan Baja cuma supir kamu.
Mana SMA juga nggak tamat lagi.
Jadi apa yang kamu harapkan dari Baja?
Ibu juga mau tanya.
Apa orang tua kamu sudah tahu hal ini, perasaan kamu?
Tante rasa kalau orang tua kamu tahu,
Pasti mereka juga nggak akan setuju.
Jadi saran Tante,
Lebih baik jangan biarkan perasaan kamu ini berkembang lebih jauh lagi.
Ya, ini sih demi kebaikan kamu.
Aja juga orang lain.
Jadi tadi kamu mendengar pembicaraan ibu?
Ibu terpaksa bicara agak kasar sama dia supaya dia menjauhi kamu.
Dia pasti sedih, Bu.
Kamu jangan kejar dia, biarkan dia pergi.
Gue gak mau denger apa-apa lagi.
Gue tuh cuma nganggep lo.
sebagai anak kecil yang gua temuin waktu gua kecil
Gue gak mau jadi pacar lo.
Dan gue gak mau jadi temen lo.
Papa rencananya mau ke rumah kita yang lama.
Iya. Dulu aku pengen banget pohon itu cepat besar. Dan aku pikir Kak
Dika bohong. Tapi ternyata benar, Pak. Pohonnya aja sekarang udah sebesar itu. Sekarang pohon itu sudah besar. Papa ingat. Dulu kamu
Dan Dika sangat sayang sama pohon itu. Kalian berdua merawatnya. Papa ingat ketika hujan kalian berdua ambil payung terus ke
Sama Dika lagi. Bercerita tentang ini dan itu. Iya. Kayaknya dulu Papa sama
Apa-apa tentang Kak Dika. Papa ingin berubah, Ratu. Papa tahu Papa selama ini salah.
Kekejaman. Keras.
Papa sendiri. Papa tahu itu Papa salah. Sekarang Papa ingin berubah.
Ini. Dika sudah tidak ada karena Papa. Mama kamu juga sudah tidak ada.